Kagak salah. Dia yang mau lamar Aye.
Salah bagaimana, Tika?
Maman Suparman ini dia pengusaha tahu.
Pokoknya hidup lu insya Allah bakal gagak kekurangan deh.
Aduh, dasar penjahat deh otaknya.
Tadinya gua sama bini gua mau hadir.
Ngeliat Sulam ngelamar Atika buat si Robi.
Kita pikir-pikir ngapain juga lah kita ngurusin orang orang kayak gitu.
Jadi kagak jadi dong?
Bagus lagi si Robi tuh kawin sama si Atike jande centil tuh.
Jadi si Rumana kagak diganggu lagi ya be.
Ane punya sesuatu lancar semua.
Bang Robi lebih pilih Atika daripada Rum.
Padahal harapan Rum satu-satunya adalah Bang Robi.
Lagi tidur, Pak Haji.
Jam segini masih tidur.
Gak apa juga sih dia doyan tidur.
Kan calon suaminya pengusaha.
Kok masih tidur?
Kan udah tahu mau dilamar.
bentar mang lagi tidur
Bentar, Mang, lagi dibangunin.
Ini anak udah tengah beset masih molor aja.
Eh, bangun Tika.
Eh, bangun lu, udah mau dapet jodoh masih molor aja.
Jodoh yang mana?
Haji Sulam dia datang mau ngelamar lo tuh.
Ya udah be, kalau gitu ayo mandi dulu ya.
Jangan.
Jangan, lu gak usah mandi.
Orang nungguinnya kelamaan sama lu ah. Ya udah paling kagak ayo ganti baju pakai parfum gitu.
Biar wangi. Minggir.
Jangan lama ya. Iya.
Ya Allah, kuatkanlah hatiku.
Jangan sampai hancur karena kehilangan Bang Robi.
Udah gue duga Haji Sulam ngelamar gue pasti buat si Robi.
Ya ampun, Kak. Lama amat sih dandannya.
Cepetan kek, udah ditunggu tuh.
Ya elah, suruh tunggu bentar kenapa sih?
Pan biar gue kelihatan cantik.
Thank you.
Sama orang tua.
Gak usah nangis.
Jangan disimpan aja.
Keluarin sama Umi sama Abah.
Bang Robi beneran ngelamar Atika, Umi.
Pulang ke rumah dulu ya.
Tenangin dulu, Neng.
Akhirnya yang ditunggu-tunggu datang juga.
Biar jodohnya makin deket. Iya.
Akhirnya yang ditunggu-tunggu datang juga.
Aduh, jadi gak sabar pengen cepet-cepet ngelamar.
Pengen dibawa pulang.
Lah, si Robinya mana?
Mungkin Abang Robi memang sengaja tidak diajak ke sini.
Dipingit dulu kali ya sebelum jodohin sama gue.
Anak model begituan jangan ditangisi.
Di luar juga banyak.
Denger sih sama Umi.
Sekarang baru tahu kan dia mau kawin.
Ini tuh bukan masalah Bang Robi.
Bi.
Terus salah siapa?
Ini tuh masalah sebab dan akibat, Abah.
Orang, sesabar sabarnya orang kalau terus terusan direndahin juga pasti akan marah kan?

udah terserah sama dia juga
udah terserah sama dia juga
udah terserah sama dia juga
udah terserah sama dia juga

Abah.
Umi itu lebih sabar dan bisa menjaga perasaannya Bang Robi.
Itu artinya dia kagak cinta sama lo.
Kalau dia memang cinta sama lu.
Dia pasti perjuangin sampai kapan pun.
Masa dimarahin abah begitu aja udah nyerah.
Egois ya, gak pernah mikirin perasaan Rum.
Mau melamar Atika kan?
Itu udah tahu.
Jadi memang kami sengaja datang kemari ini.
Bermaksud untuk menyunting Atika.
Sebagai calon istri dari saudara kami.
Dia yang melamar Aye.
Salah bagaimana, Tika?
Maman Suparman ini.
Dia pengusaha tahu.
Pokoknya hidup lu insya Allah.
Bakal gagak kekurangan deh.
Si Maman itu masih bujangan.
Tapi dia udah jadi pengusaha tahu.
Saya akan mencintai Dik Atika.
Dan saya juga akan menerima.
Anak Dek Atika.
Seperti anak saya sendiri.
Maaf kalau anak saya.
Itu berarti dia terharu sekali.
Berarti bahagia sekali.
Nah, pakaian.
Lu sebenernya udah ngomong belum sama anak lu?
Udah, Ji.
Cuman gue belum ngomong buat siapanya.
Dari kecil sampai sekarang.
Ya pantesan runyam.